Petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam kelas 1 Serang, Banten.
Menyita seekor owa Jawa milik warga di wilayah Kota Cilegon, Banten.
Owa Jawa merupakan jenis primata paling langka di dunia.
Yang penyebarannya terbatas di Jawa bagian barat.
Owa Jawa ini disita petugas BKSDA Jawa Barat, wilayah 1 Serang.
Setelah melakukan patroli bekerja sama dengan Polres Cilegon.
Saat ini ditemukan owa Jawa dipelihara warga di bekas kandang kambing.
Dalam kondisi yang tidak layak.
Petugas memperkirakan owa Jawa ini berusia sekitar 5 tahun.
Dan berasal dari daerah Cibaliung, Pandeglang.
Pak Ajat ini dengan sukarela menyerahkan ke BKSDA melalui Polres Cilegon juga.
Kita sangat apresiasi sekali dengan beliau.
Karena ya beliau kooperatif mau menyerahkan.
Dari dulu juga dia hanya menolong gitu.
Kasihan dengan katanya keberadaannya, yang kecil masih disuapin.